Zainab yang sudah berusia 83 tahun dilaporkan tetangganya Asmat karena masalah 20 butir kelapa.
Yang dipetik pada April lalu atau saat bulan puasa. Warga Jalan Parit Brahima, Desa Wajok Hulu,
Kecamatan Jungkat, Kabupaten Mempawah, Kalimantan Barat itu meminta tolong tetangga memanen kelapa.
Yang pohonnya terletak di perbatasan kebun miliknya dengan milik Asmat. Menurut Zainab,
Pohon kelapa yang ia panen itu di lahan yang ia warisi turun-temurun. Setelah buah kelapa dipetik.
Dan diturunkan, tiba-tiba Asmat datang dan menuduhnya mencuri 20 buah butir kelapa yang
Nilainya sekitar Rp100.000. 2 hari kemudian, Asmat melaporkan ke Polsek Jungkat bahwa Zainab dan
Tetangga lain yang diminta memanjat pohon telah mencuri kelapa. Tak hanya itu, Asmat juga melaporkan
Anak Zainab bernama Yulia dalam kasus ini. Polsek Jungkat kemudian memeriksa Yulia hingga
Tiga kali. Mereka juga memeriksa Hairul yang membantu memetik kelapa. Sedang Zainab yang dalam
Usia 83 tahun sedang kesulitan berbicara diperiksa sekali. Tapi sekarang udah clear kan masalahnya?
Udah ndak ada masalah kan? Ndak ada masalah ya. Nenek pun udah ndak dia.
Persoalan lagi dengan mereka nih? Tak ada lah. Tak tahu lah kalau dia. Kami sih tak ada. Kami cukup sabar.
Apa pun kata dia, apa diam. Nenek nih yang nyuruh. Dia nak jumpa kelapa kesian. Nyuruh manjat itu, tanjung pohon kelapanya gitu. Itu.
Tiba-tiba dia itu mekek, "Eh, ngapa panjat kelapa aku?" katanya, "Nanti aku laporkan kau ke."
Polisi. Padahal itu kebun nenek. Batas. Batas. Sementara Asmat membantah telah melaporkan Zainab ke polisi.
Ia mengakui hanya melaporkan Yulia, anak perempuan nenek Zainab, dan
Hairul pemetik buah kelapa. Dalam konferensi pers di sebuah warung kopi di Pontianak, Asmat juga
Membantah telah meminta ganti rugi 6 juta rupiah. Saya jujur, sama sekali saya tidak melaporkan.
Sumpah saya, yang saya laporkan Julia. Ini di sini ada yang saya laporkan Julia. Di situ ada.
Dua tersangka saya lihat di waktu itu. Julia sama tukang panjat, sama Nurul itu tukang panjat itu.
Anak di bawah umur yang dimanfaatkan Julia. Anak di bawah umur yang disuruh manjat Julia.
Setelah itu saya tanya, siapa nyuruh kau, Jong? Dia bilang Julia. Mana Julia? Itu di bawah. Saya
Tidak ada melaporkan ini, saya melaporkan Julia kok. Bukan laporan ya, saya pengaduan Julia kok yang saya.
Setelah kasus ini mencuat ke publik, akhirnya polisi melakukan mediasi upaya damai kedua belah.
Pihak pada Senin yang disaksikan tokoh masyarakat, kepala desa, dan kedua belah pihak. Pohon kelapa ini
Kondisinya sekarang telah diberi seutas tali nilon sebagai batas tanah antara tanah milik Nenek Zainab.
Dengan tetangganya Asma. Merunut ke belakang, Babin Kamtibmas beserta dengan perangkat desa setempat.
Telah juga melakukan mediasi, namun di tingkat bawah tidak ada kesepakatan kedua belah pihak.
Sehingga pengadu datang ke Polsek Juhut, kita fasilitasi dan sudah kita klarifikasi para pihak, kemudian.
Hari ini kesepakatan, ulangi kesepakatan antara.
Kedua belah pihak tercapai. Demikian. Keluarga Zainab berharap kasus ini tidak lagi dilanjutkan ke proses.
Hukum setelah adanya kesepakatan penyelesaian secara damai. Adi Saputro, Mempawah, Kalimantan Barat.